Kapan saya sudah menolak sama proposal perusahaan kamu untuk mereklamasi danau itu?
Coba kalau di daerah sini dibangun resort dan mall.
Kami juga akan melindungi seluruh warga kok, Pak. Termasuk dari hantu Putri Duyung.
Gak usah repot-repot. Kami semua teh masih bisa melindungi diri sendiri.
Iya benar, Pak. Betul itu. Baik kali mesti dijagainnya Pak nya.
Tapi Pak, keuntungan Suara apaan tuh? Kayaknya.
Tuh duyung, untung aja ada kali. Iya, Tante. Aduh, tuh bener kan? Mami.
Dari awal udah gak setuju diajakin kemah di sini.
Iya, sekarang. Pokoknya sekarang.
Loh, emangnya kenapa Pak Rete?
Saya teh udah janji sama Pak Jajang RT sini.
Mau nolongin dan mengungkap hantu Putri Duyung.
Tapi udahlah, pulang aja lah, lupain aja lah.
Kok pura-pura gak kenal gimana?
Ari Pak Jajang itu kan temennya Pak Rete.
Dulu itu juga udahlah, lupain aja lah.
Ih, Pak Rete.
Kita nggak usah pulang yuk, tetap di sini aja.
Bukannya kamu setuju mau kita pulang?
Tapi kan Pak RT penakut.
Kasian kalau ditinggal sendirian.
Ya udah, kalau gitu kita semua nggak jadi pulang lah.
Kasian Pak Jajang.
Makasih ya, Pak RT sudah menepati janji.
Pak RT mau datang ke rumah saya.
Eh, Bang Jamal, Bang Jamal.
eh neng teh gak ngijin pak jama pergi
Atuh Mang Jamal tuh.
Aduh, ya ampun, Neng.
Abang teh mau ke danau tuh mau nyari ikan.
Bukannya mau perang.
Emangnya kamu mau makan tempe terus?
Enggak, pokoknya nggak boleh.
Aduh Jamal, Neneng.
Kenapa kamu teh malah berantem?
Kapan Bapak teh sedang ada tamu?
Si teh Bang Jamal teh meuni keukeuh hayang ka danau.
Mau ke mana?
Di danau kan serem.
Di danau kan ada hantu duyung, serem ya.
Kapan saya sudah menolak?
Sama proposal perusahaan kamu untuk mereklamasi danau itu.
Coba kalau di daerah sini dibangun resort dan mall.
Kami juga akan melindungi seluruh warga kok, Pak.
Termasuk dari hantu Putri Duyung.
Kami semua teh masih bisa melindungi diri sendiri.
Iya benar, Pak.
Bayi kali mesti dijagainnya apanya?
Keuntungan yang bisa didapatkan warga lebih besar, Pak.
Daripada cuma menghasilkan duit dari hasil sewa tenda dan sewa pancing.
Sekali enggak, tetap enggak.
Saya selaku RT Kampung Sono setuju banget apa yang dikatakan sama Pak RT Jajang.
Sekali tidak, tetap tiga.
Jangan dipikirkan hanya uangnya saja keuntungan.
Pikirkan dong ekosistemnya, keindahan alam, polusi.
Setuju, salut Pak Jajang.
Bagus, Pak Jajang gitu atuh tegas, jangan kayak Pak Rete.
Nah, itu dia Pak RT masalahnya.
Makanya saya teh menolak.
Ya terserah deh, Pak.
Kalau Bapak mau warga sini tetap diganggu sama hantu Putri Duyung.
Ih, ambekan, oh nesu.
Ya udah kalau gitu.
Abah, Pak RT.
Saya permisi dulu.
Saya mau ke danau nyari ikan.
Boga nu ngora eta mah.
Eh, Pak Rete, manas-manasin aja.
Kenapa ya kids zaman now teh yang dipikirin cuma duit, duit, money, money aja.
Mereka tuh gak peduli kalau sampai bisa merusak ekosistem dan lingkungan.
Di mana otaknya.
Tah eta, Pak RT.
Aing budak Arfa.
Alhamdulillah semuanya pinter-pinter.
Siapa dulu tuh maminya?
Chandra Hebring ya kan?
Si Neng mah aya wae.
Banyak danau cantik kayak gini ada hantunya.
Perasaan dari zaman jebot nggak pernah kedenger cerita seperti itu.
Apalagi cerita ada hantu duyung.
Kayak suara perempuan nangis.
Tapi suaranya nggak jauh dari sini.
Nah, tuh kan.
Neng teh saha?
Neng, Neng teh ngapain bersedih, ha?
Ih, mana sih Bang Jamal ih?
Orang dilarang teh malah pergi.
Sabar, Neng, nanti juga pulang.
Kenapa kamu teh? Bolak-balik, bolak-balik.
Ini kayak setrikaan kamu teh.
Ai si Abah.
Bang Jamal teh kan izinnya cuma sebentar.
Tapi sampai hari gini teh belum pulang.
Yang anu baru lagi aja.
Selain itu suaminya nggak bisa dicarek gimana?
Emang kenapa, biarin aja tuh.
Pak Rete mah suka sembarangan kalau ngomong ih.
Paling juga si Jamal keasikan nyari ikan itu di sana di danau.
Atau bisa aja dia teh ketiduran.
Ai si Abah.
Neng teh takut.
Gimana teh kalau Bang Jamal teh ditarik?
Sama eta hantu danau duyung.
Terus ditenggelamin, ay.
Si Neng bisa jadi janda atuh, Bah.
Karunya teuing embung ah, embung jadi janda.
Kasihan nasib Neng atuh.